Ketua DPR RI Puan Maharani menggelar kunjungan untuk kelompok tani di wilayah Jawa Barat.
Kunjungan ini dimanfaatkan untuk mendengar keluhan dari petani dan memberikan bantuan alat dan mesin bagi petani.
Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Puan Maharani mengunjungi tempat pengolahan benih di Desa Sukamandijaya, Kecamatan Ciasem, Subang, Jawa Barat.
Warga sambut meriah kedatangan Puan Maharani dan rombongan.
Warga juga tidak ingin kehilangan kesempatan untuk mengambil swafoto bersama Ketua DPR.
Dalam kesempatan ini, Ketua DPR meluangkan waktu untuk mendengarkan masukan dari kelompok petani.
Para petani mengeluhkan terkait pasokan pupuk untuk mendapatkan hasil benih yang baik.
Betul, 91% wilayah Indonesia itu adalah pedesaan dan
Hampir, walaupun kita daerah maritim atau daerah.
Laut, namun sebagian besar pun masyarakatnya itu adalah kalau tidak nelayan adalah petani.
Baik, kemudian juga distribusinya, bahkan tadi sudah ada.

Pupuk organik.

puan maharani juga mengunjungi kelompok petani di kabupaten majalengka

Padi atau kacang-kacangan.
Dan lain-lain sebagainya itu menjadi lebih.
Daripada sebelumnya.
Maharani juga mengunjungi
masyarakat yang kemudian membutuhkan rentuan
Majalengka. Sekitar 2.000 petani.
Hadir untuk berdialog dengan Ketua.
DPR tersebut dalam pertemuan.
masyarakat yang kemudian membutuhkan rentuan
Islamic Center. Para petani mengeluhkan akses untuk mendapatkan pupuk.
Yang berkualitas. BBM bisa, bantuan BBM bisa didapat untuk masyarakat yang miskin, masyarakat yang kemudian membutuhkan bantuan dari bantuan BBM. Kemudian saya juga bisa menangkap aspirasi bahwa masyarakat di sini menginginkan pupuk untuk murah dan pupuk mudah didapat.
Dalam kesempatan ini, Ketua DPR Puan Maharani juga menyerahkan alat dan mesin pertanian untuk kelompok tani di Majalengka.
Serta memberikan bantuan bibit padi dan bibit jagung.
Usai kunjungan, Ketua DPR berjanji untuk mengawal kebijakan pemerintah agar berpihak kepada petani.
Dan berupaya untuk memberikan solusi bagi persoalan yang dihadapi petani.